Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengancam para stakeholder sepak bola nasional.
Yang berlaku curang akan menerima hukuman berat.
Ancaman tersebut disampaikan Erick dalam jumpa pers di GBK Arena Jakarta pada Kamis.
Erick menegaskan tidak boleh ada hasil pertandingan.
Yang ditentukan melalui pesanan pihak tertentu.
Erick meminta semua pihak bersama-sama membersihkan sepak bola Indonesia.
Dari mafia sepak bola.
Carlos, Juan Veron, ya. Wasitnya pun biar semangat gitu. Ya, kita coba bantu. Suratnya udah dikirim ya Pak Sekjen ya. Mohon dikejar lagi Pak Sekjen, kapan bisa mereka hadir supaya wasit juga punya tadi kewibawaan, kepercayaan diri.